Kita ke informasi selanjutnya.
Seorang pelaku teror penculikan anak yang kerap meresahkan warga Probolinggo.
Akhirnya ditangkap polisi.
Pelaku yang ternyata masih di bawah umur ini.
Mengaku tidak berniat menculik anak.
Melainkan hanya ingin memiliki harta benda korban.
Teror penculikan siswa SDN Tisnonegaran 1 dan Sukabumi 2.
Yang meresahkan guru dan wali murid di Probolinggo akhirnya terungkap.
Pelaku penculikan anak tersebut berinisial RK.
Warga Kebonsari Wetan, Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo.
Pelaku yang masih berusia 15 tahun ini.
Ditangkap atas kerjasama polisi dengan petugas keamanan sekolah.
Yang sempat melihat ciri-ciri pelaku.
Ya mangkal di sini, mulai hari Kamis itu mangkal di sini.
Hari Kamis itu terus Jumat itu tidak mangkal.
Sabtu itu mangkal terus, mulai dari jam 12 sampai jam 1.
Di hadapan petugas, pelaku mengaku tidak ada niatan.
Untuk menculik anak.
Pelaku hanya ingin merampas harta benda korbannya.
Seperti HP, dompet, dan perhiasan korban.
Yang mayoritas pelajar sekolah dasar.
Sasarannya kenapa kok milih anak kecil?
Kenapa?
Anak kecil. Karena anak kecil lebih gampang. Gampang.
Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti.
Berupa baju, celana pendek, motor jenis metik dan helm.
Yang sering digunakan pelaku melakukan aksinya.
Sudah tiga kali dan modusnya sama.
Jadi dia modusnya mendekati anak yang bawa.
dan dia juga menggunakan pelaku
Kemudian dipanggil, kemudian dia mengatakan bohong.
Ya, contohnya misalkan ibumu kecelakaan.
Nah, saya disuruh ibumu. Nah,
Akibat perbuatannya, pelaku yang kini ditahan di Mapolres.
Probolinggo terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.